Kejaksaan Negeri Brebes mengeksekusi pelawak Nurul Komar ke Lapas kelas 2 Brebes. Terpidana kasus pemalsuan surat keterangan lulus SKL ini harus menjalani hukuman setelah kasasi yang diajukan kuasa hukum ditolak di tingkat Mahkamah Agung. Iya, sama sama jenengan. Dalam sidang pengadilan banding, Komar divonis 2 tahun penjara. Keputusan banding ini lebih lama dari putusan Pengadilan Negeri Brebes, yakni 1,5 tahun. Terpidana, karena ini sudah putusan Mahkamah Agung, sudah inkrah, sudah berkekuatan hukum, kami laksanakan eksekusi sesuai dengan undang-undang.
Vonis 2 tahun Komar ini sudah ingkrah.
Ia terbukti memasukkan surat keterangan lulus S2 dan S3 saat mendaftar sebagai rektor Universitas Muhadi Setiabudi Brebes.
Tim lawyer sudah berusaha maksimal, total, habis-habisan pemikirannya.
Ya, akhirnya toh saya harus menerima ketetapan Tuhan untuk masuk dan konsentrasi selama beberapa waktu.
Komar mengaku akan menempuh upaya hukum paling pamungkas, yakni mengajukan peninjauan kembali.
Dia juga akan meminta keringanan hukuman kepada Presiden RI.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.